Mendorong pengembangan talenta anak-anak muda Papua, Presiden Joko Widodo meresmikan Papua Youth Creative Hub di Jayapura, Papua.
Jokowi berharap lahirnya PYCH akan bisa memberikan kesempatan anak muda Papua yang memiliki kreativitas dan juga inovasi.
Untuk bisa terus berkembang dan dapat memberikan kesejahteraan dan kemajuan Papua.
jokowi berharap lahirnya papua presiden jokowi dodo akan bisa terus berkembang dan dapat memberikan kesejahteraan dan kemampuan
jokowi berharap lahirnya papua presiden jokowi dodo akan bisa terus berkembang dan dapat memberikan kesejahteraan dan kemampuan
Muda PYCH di berbagai sektor, mulai dari industri kreatif, kria, pertanian, pendidikan hingga kesehatan dapat berjalan dengan baik.
Karena saya melihat peluang, opportunity, kesempatan di tanah Papua masih sangat besar sekali untuk bisa anak-anak muda masuk.
Dan ini kita harapkan dapat memberikan peningkatan kesejahteraan.
Memberikan peningkatan kemajuan kepada masyarakat Papua yang kita cintai.
Sementara itu, Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan mengatakan,
Anak muda Papua akan menjadi motor penggerak di berbagai sektor kehidupan di Papua.
Budi Gunawan optimis akan lahir anak-anak muda dengan prestasi dan reputasi mendunia.
Yang berasal dari Papua Youth Creative Hub atau PYCH.
Papua memiliki tempat khusus di hati Bapak.
Bapak Presiden. Tiada henti Bapak Presiden, Bapak Jokowi, selalu mencurahkan perhatiannya.
Untuk kemajuan dan kesejahteraan masyarakat Papua.
PITS mempunyai visi dan misi agar anak-anak muda Papua menjadi motor penggerak.
Di berbagai sektor kehidupan Papua melalui kemitraan secara nasional maupun internasional.
Oleh karenanya, kami semua optimis.
Ke depan akan lahir anak-anak muda Papua dengan prestasi dan reputasi mendunia.
Yang berasal dari Papua Youth Creative Hub ini.
Rencananya, gedung sarana pengembangan generasi muda sejenis.
Juga akan dibangun di Papua Barat, NTT, Aceh, dan Maluku.
Dengan dukungan kementerian dan lembaga.
Sebelum peresmian, Jokowi sempat mengunjungi berbagai sarana.
Di PYCH mulai dari industri kreatif, kria, UMKM melalui PYCH Store.
Presiden juga sempat berbincang melalui video konferensi.
Dengan anak-anak muda PYCH di sejumlah wilayah di Papua hingga Papua Barat.
Tidak hanya itu, Presiden Jokowi juga menandatangani prasasti.
Dan menanam pohon sebagai bagian dari peresmian PYC.